Ketua Komisi Pemilihan Umum DKI Jakarta Sumarno mengatakan proses cetak surat suara untuk pemilihan kepala daerah DKI Jakarta yang dilakukan di Makassar, Sulawesi Selatan sudah selesai.
Saat ini sedang dalam perjalanan menggunakan kapal menuju ibu kota.
Sumarno menambahkan jumlah surat suara yang dicetak mencapai 7,2 juta lembar.
Begitu tiba di ibu kota, surat suara itu akan segera didistribusikan ke wilayah tingkat 2.
Proses pengiriman surat suara dari Makassar ke ibu kota mendapat pengawalan dari kepolisian daerah Metro Jaya.
Ditargetkan surat suara untuk Pilkada DKI Jakarta akan tiba di Pelabuhan Tanjung Priok pada 25 Januari mendatang.
Surat suara semuanya sudah selesai dicetak.
Sekarang sedang dalam perjalanan dari Makassar menuju Jakarta.
Mungkin dalam 2-3 hari ini sudah sampai ke.
Jakarta, nanti KPU langsung akan distribusikan ke KPU Kabupaten Kota.
Di sana akan dilakukan penyortiran dan kemudian juga pelipatan surat suara itu.
Kalau kita lihat satu bulan jelang pemungutan suara di Pilkada serentak 2017.
Fokus beralih ke tahapan distribusi surat suara.
Sesuai dengan tender pengadaan surat suara untuk Pilkada DKI Jakarta ternyata dicetak oleh sebuah perusahaan.
Di Makassar, Sulawesi Selatan yang jaraknya berkilo-kilometer dari ibu kota.
Kita akan lihat bagaimana pengadaan surat suara Pilkada DKI Jakarta tahun 2017 ini.
Kemudian kalau kita lihat pada 9 Januari 2017 pengadaan atau pencetakan surat suara ini sudah dimulai.
Siapa yang mencetak? Pencetakan surat suara dilaksanakan oleh pemenang tender yaitu PT Adi Perkasa.
PT Adi Perkasa ini tidak ada di Jakarta, meskipun Jakarta pusat ibu kota di mana banyak sekali percetakan-percetakan besar.
Tapi PT Adi Perkasa yang memenangkan tender surat suara ini.
Adanya di Makassar, Sulawesi Selatan yang jaraknya bermil-mil dari ibu kota Jakarta.
Biaya pengadaan surat suara dan pengirimannya mencapai 700 juta rupiah.
Jadi pengadaan dan juga pengiriman, biaya pengiriman ini tentu saja memakai jasa kapal laut dari Makassar, Sulawesi Selatan menuju ibu kota.
Juta rupiah sudah termasuk biaya pengiriman dan juga biaya pengadaan surat itu sendiri.
Kita beralih ke slide berikutnya.
Dan 2 hari sebelum tenggat proses pencetakan surat suara untuk Pilkada DKI Jakarta akhirnya selesai.
Januari 2017 sekitar 7,2 juta lembar surat suara dikirim via laut dari Makassar ke Jakarta.
Surat suara diprediksi tiba dan diterima oleh KPU DKI Jakarta mulai hari ini pada 18 Januari 2019.
Jadi di tanggal 17 Januari 2017 mulai dikirimkan dari Makassar, pengirimannya sekitar 7,2 juta surat suara yang dikirimkan lewat jalur laut.
Dan akan tiba.
Di ibu kota atau sudah tiba di ibu kota pada 18 Januari 2017.
Dan diprediksi surat suara ini memang akan ada 7,2 juta surat suara yang kemudian akan dikirimkan dan akan dipakai di Pilkada DKI Jakarta nanti.
Kita akan bergeser ke slide berikutnya.
Kita bicara mengenai peraturan Komisi Pemilihan Umum.
Pengadaan surat suara Pilkada DKI Jakarta diatur dengan peraturan PKPU nomor 6 tahun 2015 pasal 30.
Di mana jumlah surat suara.
Adalah sesuai daftar pemilih tetap ditambah 2,5% cadangan di setiap TPS.
Kemudian yang kedua, prioritas akan didistribusikan ke Kepulauan Seribu.
Karena DKI Jakarta adalah ada 6 juta sekitar 983 ribu dan 692 jiwa.
Dengan jumlah TPS mencapai 15.059 TPS.
Dengan pertimbangan kendala cuaca dan juga geografis, distribusi surat suara DKI Jakarta akan diprioritaskan.
Untuk wilayah di Kepulauan Seribu.
Jadi memang Kepulauan Seribu dengan kondisi geografis yang susah akan kemudian diprioritaskan untuk dikirimkan terlebih dahulu.
Itu tadi bagaimana proses pengiriman pemenangan tender untuk surat suara di Pilkada DKI Jakarta.